Corona Likelihood Metric atau CLM menjadi kanal screening kesehatan mandiri.
Untuk mengukur kemungkinan Anda positif COVID-19.
Pengisian data di CLM menjadi salah satu syarat untuk berpergian atau menuju Jakarta.
Mulai 15 Juli, di mana hal tersebut tertuang dalam Pergub tentang pengendalian kegiatan berpergian.
Di Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mengikuti tes YLM, hal pertama yang harus Anda lakukan adalah
Mendownload aplikasi Jaki di App Store, Play Store maupun di website.
Setelah berhasil mendownload, buka aplikasi, lalu pilih kanal Cek CLM.
Di sana Anda akan diarahkan untuk mengisi data diri secara lengkap.
Dan ingat, satu NIK hanya dapat mengikuti tes CLM sebanyak satu kali dalam periode satu minggu.
Selanjutnya Anda akan diberikan kuesioner.
Terkait dengan kesehatan diri, setelah selesai melakukan jawaban kuesioner, aplikasi akan mengkalkulasikan penilaian kesehatan diri kita.
Berdasarkan jawaban yang dipilih.
Dan apabila pemohon dirasa beresiko, maka akan langsung dijadwalkan untuk melakukan tes PCR.
Namun sosialisasi tentang CLM belum dilakukan maksimal.
Di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, penumpang yang akan pergi dan datang dari luar Jakarta.
Mengaku tak diperiksa CLM oleh petugas.
Belum, belum.
Ya.
Ya cuman bawa paling tes rapid aja sih setahu saya.
Kebetulan tadi saya nggak ada yang nanya gitu, terus nggak ada yang penyampaian suruh bikin aplikasi apa, apa nggak ada.
Dalam pengisian CLM, pemohon tak perlu melampirkan hasil rapid test atau swab dalam aplikasi.
Namun hasil tes kesehatan tersebut tetap harus dibawa sebagai dokumen pendamping untuk berpergian.
Reza Ramadan, Dwi Prasetyo, Jakarta.